Pada rangkaian pertandingan yang digelar di Hanoi Sports Training and Competition Center.
Sabtu pagi hingga sore, Rahmat Erwin Abdullah berhasil memecahkan rekor SEA Games.
Dalam pertandingan angkat besi putra kelas 73 kg SEA Games 2022.
Lifter asal Sulawesi Selatan ini memecahkan rekor SEA Games.
Dengan angkatan snatch seberat 150 kg dan angkatan clean and jerk seberat 190 kg.
Erwin juga hampir memecahkan rekor Asia dan dunia dengan angkatan 200 kg.
Akan tetapi, ia gagal pada angkatan tersebut.
Meski demikian, raihan total 345 kg angkatan berhasil membawanya meraih medali emas SEA Games 2021. Biasa aja. Tadi kayak tampil percaya diri di atas arena, gimana tuh? Iya. Ya, biasa aja. Tapi memang sudah targetnya atau bagaimana? Iya, udah target, cuman sedikit meleset. Iya, miss.
Persaingan sengit terjadi di nomor 81 kg putra.
Di mana terjadi susul menyusul angka antara lifter Indonesia Rizky Juniansyah dan lifter Thailand Nattawut Suebsuan.
Rizky berhasil mengangkat beban dengan berat total 354 kg.
Hanya berbeda 1 kg dari berat total yang diangkat Nattawut.
Yakni 355 kg.
Dengan hasil ini, Rizky Juniansyah harus puas dengan raihan medali perak.
Ya, menyesal, menyesal sekali, tapi kita jangan sampai berlarut-larut.
Rizky juga tadi terus nangis terus.
Kita ya kebetulan Rizky juga dari PB PABSI dari ini.
Ada diproyeksikan sebenarnya Muara Rizky nanti untuk Olimpiade ke depan.
Jadi untuk di sini menurut saya nggak apa-apa dulu.
Biar dia bikin apa ya, biar hatinya biar lebih ini.
Toh ternyata lawan saya di Asia Tenggara juga khususnya senior ada yang seperti ini.
Jadi dia, ya kita sebagai pembina, jadi ke depan jangan berleha-leha.
Kita harus disiplin lagi, lebih giat lagi.
Sementara lifter putri yang turun di nomor 64 kg Tabita Alfiah Ramadhani.
Berhasil meraih medali perunggu.
Dengan raihan ini, cabang olahraga angkat besi.
Sejauh ini telah mengumpulkan dua medali emas.
Satu medali perak, dan dua medali perunggu. Diego Basro, Nugra Endri.